Sehingga timbul gangguan pada sistem kejiwaan.
Besok-besok makanan jangan kepala kakap ya.
Saya pengen nyobain makan tunjang, Kang.
Kamu suka tunjang?
Yang bener, Kang?
Kamu mah juga kebangetan sih, Ceng.
Si Icu itu kan baru umur berapa? 14.
Tahun, Kum.
Nggak mungkin di 17 tahun badannya masih kecil seperti itu.
Itu kan badan anak kecil, Pak.
Maksimal umur 15 tahun lah tuh.
Aduh ampun kum.
Tapi kan kamu sudah tua, Ceng.
Saya itu belum tua-tua banget, Kum.
Tapi kamu sudah punya anak satu.
Edward umurnya 13 tahun.
Tidak beda jauh dari sama si Ice.
Kamu tidak pantas jalan sama dia, Ceng.
Kalian tuh udah salah paham.
Saya itu tidak seperti apa yang kalian pikirkan.
Kalian siapa, Ceng?
Kamu sama si Akum.
Bukan kalian, Ceng.
Kalian bukan kami.
Yaudah terserah kamu deh, Doi.
Kamu tidak kasihan sama si
Di luar negeri sana capek-capek bekerja.
Kalian itu salah paham.
Kami, Ceng, bukan kalian.
Aduh, Doi, udah diam dulu atuh, Doi, ah.
Kami atau kalian, Kum?
Waalaikumsalam. Dan kamu kenapa? Susah.
Dia mah disuruh beramal malah marah-marahnya.
Kemudian mereka bikin peraturan.
Untuk orang-orang seperti saya.
Untuk menyumbang dan beramal.
Supaya harta saya habis dibagi-bagikan untuk kalian semua.
Setelah itu kalian mempengaruhi Bu Yola.
Agar Debbie ngebawa laptop ke taman bermain.
Kemudian Debbie berbagi.
Habis itu laptopnya rusak.
Kalian berbahagia, ya kan?
Coba misalnya saya satu-satunya orang yang punya motor di Ciraos.
Pasti kalian berencana untuk merusak motor saya, ya kan?
Untung aja nih.
Mas-mas saya nggak ada mesinnya.
Kalau ada, pasti dirusak sama kalian.
Aming versi yang lain nih.
Ini lebih parah ini.
Ceng. Ini udah bukan rengat.
Udah remuk ini.
Aming tapi remuk.
Versi itu apa, Kum?
Kesebelasan bola di Bandung.
Cucu teh kemarin udah cerita semua ke mama.
Mama teh diem aja.
Malah nangis terus.
Kelihatannya teh mama takut.
Kalau cucu teh deket sama Barnas.
Saya juga pasti takut.
Gak pernah ngurusin anak.
Malah ditinggal dari kecil.
Terus tiba-tiba datang mau deket sama anaknya.
Siapa yang gak takut?
Perempuan mana juga pasti takut.
cice kan tau bahwa aku gak ada anak
Banyak tentang Barnas.
Kemarin juga cucu sempet tanya.
Aku ke Pak Ustadz Kemet sama ke Maeros.
Setahu Cece nih ya.
Kalau udah mabok minum-minum.
Itu kerjaannya teriak-teriak di jalanan.
Pernah sekali waktu.
Mabok di depan masjid.
Teriak-teriak di halaman masjid.
Sampai mau digebukin sama Pak Kemet.
Akhirnya sama Pak Kemet tuh ditarik, diseret, dicemplungin ke empang.
Pak Kemet mah sebel banget sama Kang Barnas.
Nggak tahu tuh, kayaknya sampai sekarang juga pasti masih sebel.
Kang Barnas itu gak punya apa-apaan, cu.
Tapi pengennya hidup enak.
Udah kepengen hidup enak.
Tapi males nggak mau kerja.
Aneh kan si Kang Barnas mah.
Nah.
Bukannya pada jaga kantor, malah keluyuran.
Sudah banyak lubang saya gali.
Tapi nggak ada apa-apa.
Berarti daerah ini clear.
Ada kemungkinan kita masuk jebakan.
Musuh sengaja membuat koordinat palsu.
Untuk mengalihkan perhatian kita.
Dari titik koordinat sesungguhnya.
Atau jangan-jangan kita salah membaca koordinat?
Kalau kita sampai salah baca koordinat.
Berarti kita harus mengcoding dan memetris ulang.
Data-data yang kita peroleh.
01, Komandan.
Izin pulang sakit perut teh.
Sampai sekarang belum datang juga.
Saya susul komandan.
Gak usah, gak usah.
Kita kembali ke markas.
01, Komandan.
Mental disorder adalah suatu.
Mental disorder adalah suatu bentuk gangguan.
Itu kalau makan teh jangan bersuara.
Atuh saya jadi keganggu ini ah.
Maaf, Kang, kebiasaan.
Ya, jangan dibiasain.
aduh saya lah gak gigi ngapain teh
Palin teh. Ah.
Mental disorder adalah suatu bentuk gangguan.
Kekacauan kesehatan mental.
Mental disorder adalah.
Mental disorder adalah.
Gak usah disautin, Nin.
Ganggu terus kamu ah.
Ngapain sih ngeliat-liat?
Mengganggu aja konsentrasi saya.
Ah, jadi lupa we ah.
Mental disorder adalah suatu bentuk gangguan.
Suatu bentuk kekacauan kesehatan mental.
Yang disebabkan oleh kegagalan.
Sehingga timbul gangguan pada sistem kejiwaan.
Besok-besok makanan jangan kepala kakap ya.
Saya pengen nyobain makan tunjang, Kang.
Kamu suka tunjang?
Yang bener, Kang?
nggak pkg nengra punya itu

sampai jumpa kang